Basuki Cahayapurnama resmi bebas dari rumah tahanan Makobrimob hari ini.
Basuki dijemput oleh putra sulungnya Nicholas Shan dan perwakilan dari tim BTP sekitar pukul 7.30 pagi.
Mantan Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama atau Ahok resmi bebas hari ini.
Basuki yang setelah bebas meminta untuk dipanggil BTP dijemput oleh putra sulungnya Nicholas.
Dan perwakilan dari tim BTP di Mako Brimob pagi ini sekitar pukul 7.30 waktu Indonesia Barat.
24 Januari 2019, tepatnya tadi pukul 7.00 sudah dilaksanakan pembebasan narapidana atas nama Basuki Tjahaja Purnama.
Berlokasi di rumah tahanan Mako Brimob Kelapa II.
Sejak pagi, suasana di depan
Gerbang Makobrimob Kelapa II Depok, Jawa Barat telah dipenuhi pendukung BTP dan media yang ingin meliput proses pembebasan Basuki Cahayapurnama.
Padahal BTP telah menghimbau pendukungnya untuk tidak datang karena khawatir akan menyebabkan kemacetan.
Kedua, saya terharu bahwa orang jujur telah keluar. Tuhan memberkati dia.
Yang penting kita udah senang. Kan kita senang dengan kejujurannya dia, kebaikan dia, ketulusan hatinya.
Setelah selesai menjalani masa hukuman, sejumlah kegiatan telah menanti Basuki Cahayapurnama.
Hari ini BTP rencananya akan bertemu dengan
Keluarganya, lalu akan bertemu dengan para pendukungnya pada siang hari.
Ahok juga berencana akan menuju tempat kelahirannya di Belitung.
Di sana ia akan berziarah ke makam sang ayah, Kiem Nam, dan adiknya yang telah meninggal, Frans.
Ahok juga berencana untuk berlibur bersama anak-anaknya ke luar negeri.
Netizen juga antusias menyambut bebasnya BTP.
Bahkan tiga trending topik teratas di Indonesia didominasi oleh tagar.
Bebasnya BTP. BTP bebas setelah menjalani hukuman selama 1 tahun 8 bulan 15 hari di Rutan Mako Brimob.
Ahok divonis 2 tahun penjara atas dakwaan penodaan agama.
Selama menjalani masa hukuman, BTP mendapatkan remisi atau pengurangan masa hukuman total 3 bulan 15 hari.
BTP tidak pernah mengambil hak cuti, mengunjungi keluarga, pembebasan bersyarat, dan juga cuti menjelang bebas.
btp menjalani masa hukuman selama satu tahun delapan bulan lima belas hari